Komisi Pemberantasan Korupsi menuntut Gubernur Sulawesi Selatan nonaktif Nurdin Abdullah.
Tahun penjara dan denda 500 juta rupiah dalam sidang pembacaan tuntutan pada Senin.
Terdakwa yang dihadirkan secara daring dari gedung KPK juga dituntut membayar uang pengganti.
Senilai 3,1 miliar rupiah dan 350 ribu dolar Singapura.
Tuntutan pidana dan uang pengganti tersebut didasarkan pada keyakinan jaksa KPK.
Bahwa Nurdin Abdullah telah menerima suap dan gratifikasi dari sejumlah pengusaha.
Terkait sejumlah proyek infrastruktur di Provinsi Sulawesi Selatan.
Dari hasil sidang yang telah bergulir sejak Juli lalu,
Jaksa KPK menyebut Nurdin Abdullah telah menerima suap dan gratifikasi lebih dari 13 miliar rupiah.
Selain itu, jaksa KPK juga menuntut pidana tambahan berupa pencabutan hak politik.
Untuk dipilih dalam jabatan publik selama 5 tahun.
Yang akan berlaku setelah terdakwa selesai menjalani hukuman.
Pidana. Kita juga tambahkan hukuman pencabutan hak politik untuk dipilih dalam jabatan publik selama 5 tahun setelah terdakwa selesai menjalani pidana.
Menanggapi tuntutan jaksa KPK,
Kuasa hukum Nurdin Abdullah menganggap tuntutan tersebut terlalu berat. Menurut dari kacamata kami memang terlalu berat ya. Dari fakta persidangan yang ada pun kami juga berkeyakinan bukti-bukti yang ada di
Persidangan ini itu tidak kuat untuk menempatkan Pak Nurdin sebagai terdakwa. Selanjutnya, kuasa hukum Nurdin Abdullah dijadwalkan akan membacakan pledoi dalam sidang.
Yang akan digelar pekan depan di Pengadilan Negeri Makassar, Sulawesi Selatan.
Di hari yang sama, Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Menggelar sidang lanjutan kasus dugaan suap pengurusan perkara.
Yang menjerat mantan penyidik KPK Stepanus Robin Pattuju.
Dalam sidang, Maskur Husain, advokat yang didakwa menerima suap.
Bersama mantan penyidik KPK Stepanus Robin Pattuju.
Mengakui uang hasil perkara dugaan suap digunakan untuk membayar pemandu karaoke di Mangga Besar, Jakarta.
Maskur juga mengakui menggunakan uang hasil suap dari kasus yang ditangani bersama Stepanus Robin Pattuju.
Untuk membeli perhiasan, mobil, hingga mencalonkan diri sebagai wali kota Ternate.
Diketahui kasus suap yang menyeret Maskur dan Robin di antaranya ada nama Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin,
yang disebut jaksa kpk sempat menyetor uang tiga miliar rupiah

Kepada Robin sebagai penyidik KPK untuk menghentikan kasus yang sedang ditangani KPK.
Tim Liputan CNN Indonesia.